Pak, aku minta maaf ya.
Aku nggak ada maksud untuk nutupin ini dari papa.
Aku cuma gak mau kesehatan kamu nanti menurun, Pak.
Ingat nggak waktu itu kan dokter bilang.
Aku tahu, tapi hal sebesar ini kamu kasih tahu sama aku dong.
Jangan diem aja.
Tapi saya juga bukan orang.
Yang gampang menyerah.
Untuk mendapatkan hati.
Dengan semua kesalahan saya di masa lalu, Kat.
Dan kisah pahit.
Yang udah kita lalui.
Saya mau ajak kamu belajar.
Untuk memulai hidup baru.
Menikah dengan saya.
Saya.
tidak ada keputusan
Mau tahu sendiri jawabannya.
Lihat sendiri.
Saat.
tidak ada proses
Maluin.
Aku gak layak.
Ternyata masih belum cukup juga ya gue kasih pelajaran ke lo.
Kakak, kita main di luar yuk.
Sama Ade Askara.
Nih, dia belum minum. Tolong ya, Mir.
Kamu gak lihat apa yang udah Mbak lakuin?
Dia juga udah berusaha kok.
Ini suasana menjadi panas karena Elsa tidak bisa menahan kecemburuannya.
Papa nggak mau ada ribut-ribut di sini.
Ngasih pelajaran ke kakak kamu.
kabi kita ber summonan
k id lalu yang salah lagi
Mau nyakitin perasaan orang lain ya, Pak.
Mendingan papa tanya ke mama biar mama aja yang jawab.
Ada apa ini?
Elsa sudah melaporkan Andin ke kantor polisi, Pak.
Kamu kenapa nggak ngasih tahu dari kemarin?
Aku nggak ada maksud untuk nutupin ini dari papa.
Aku cuma gak mau kesehatan kamu nanti menurun, Pak.
Ingat nggak waktu itu kan dokter bilang.
Tapi hal sebesar ini kamu kasih tahu sama aku dong.
Jangan diem aja.
Papa udah ngomong sama kamu waktu itu.
Kamu masih tetap nuntut kakak kamu?
Gak mau dengerin papa?
Tapi aku ngelakuin ini semua ada alasannya, Pa.
Kamu masih menyalahkan Andin atas kematian Pak Chandra sama Keisha.
Andin juga korban, Elsa.
Kalau seandainya Andin gak ada di situ.

aku cuma pengen tau siapa dia
Catherine.

aku cuma pengen tau siapa dia

Satunya yang selamat.
Aku cuma pengen tahu.
Siapa pelaku dibalik kematian anak aku sama mertua aku, Pak.
Elsa.
Hati aku belum tenang, Pa.
Aku belum bisa ngiklasin mereka.
Kamu kan tahu.
Ini ada pelaku sesungguhnya yang sebenarnya.
Yang menyabotase mobilnya Nino.
Kenapa masih nyalahin Andin?
Biar papa tenang, aku minta maaf ya.
Lagi pula Mbak Andin masih jadi saksi kok.
Ya itu dia makanya.
Kenapa kamu masih nuntut?
Kamu masih ngelaporin Andin.
Kan bukan dia yang salah.
Papa jangan marah-marah.
Aku yakin aku tidak akan jadi tersangka dan aku bukan pelakunya.
Allah Akbar. Astagfirullahaladzim.
Semoga keputusan aku.
Ini jadi yang terbaik untuk aku dan Mas Randy.
Semoga aku tidak salah mengambil keputusan lagi.
Berarti artinya kamu nerima saya.